Video berisi kondisi pasien yang bernama Asih Sekarningsih.
Tengah kritis di RSHS Bandung viral di media sosial.
Dalam video tersebut terlihat suami pasien marah.
Dan meminta pertanggungjawaban petugas medis yang sedang berjaga.
Karena dinilai terlambat mengganti oksigen saat menjalani perawatan.
Menanggapi video viral tersebut, pihak RSHS mengaku
Telah menjalankan penanganan perawatan pasien sesuai prosedur.
Pihak rumah sakit juga menampik dugaan keterlambatan pemberian oksigen pada pasien.
Karena menilai kondisi pasien saat itu masih memiliki pasokan oksigen yang memadai.
Tabung oksigen masih menunjukkan indikator.
Serta kondisi masker pasien menggembung berisi udara.
Jadi pada prinsipnya oksigen itu tidak habis yang saat itu dipakai oleh pasien.
Ataupun ada keterlambatan di dalam pemberian oksigen.
Semua yang kami lakukan, petugas kami lakukan itu sudah sesuai dengan prosedur.
Dan kami pun telah memberikan edukasi.
Inform consent kepada keluarga pasien tentang kondisi pasien.
Sejak kami berikan pelayanan.
Pernyataan RSHS tersebut dibantah oleh suami Asih, Arif Susanto.
Saat menjalani rawat inap di RSHS.
Arief mengaku sulit mendapat penggantian tabung oksigen.
Padahal, indikator tabung gas sudah menunjukkan tanda hampir habis.
Arief menilai petugas jaga kurang responsif dan lambat dalam menangani keluhan Arief.
Sampai akhirnya Asih dinyatakan meninggal dunia.
Bohong itu Mbak, saya punya buktinya, punya buktinya.
Jadi yang viral itu kan ada dua video, Mbak ya.
Dua video. Yang pertama itu saya ambil.
Video yang masih ada oksigennya.
Saya ambil itu sekitar jam 2 siang.
Jam 2 siang, yang ke video kedua yang saya marah-marah itu.
Itu diambil jam 8 malam.
Jam 8 malam ya bisa diiniin.
Durasi jamnya gitu kan udah habis oksigen.
Sebelum dirawat di RSHS,
Asih pernah menjalani perawatan di RS Yanto Yusuf Bandung pada tahun 2012.
Karena terdapat benjolan di bagian kaki.

dan difonis terserangkan
dan menjaga kekuasaan kakitangan dan kekuasaan kakitangan
asih juga menjalani perawatan di rshs bandung
Laboratorium dan divonis.

karena kondisinya yang semakin menurun
Kemudian Asih menjalani rawat jalan di RSHS.
Namun, pada pertengahan Mei lalu,
Asih menjalani rawat inap di RSHS.
Karena kondisinya yang semakin menurun.
Sampai saat ini, Arif Susanto belum melapor pada pihak berwajib.
Dan hanya meminta permohonan maaf dari pihak Rumah Sakit Hasan Sadikin. Tim Liputan.